Pusat peristirahatan sementara di kawasan Balad adalah salah satu tempat yang menjadi persinggahan favorit jemaah haji asal Indonesia.
Selain berburu oleh-oleh cenderamata, di tempat ini juga mereka bisa menikmati aneka masakan Indonesia.
Ada misalnya ada bakso, ayam penyet, dan masakan khas Indonesia lainnya.
sayangnya nggak ada stick di situ
Sejak 15 Julhijjah atau hari Jumat lalu, rangkaian ibadah haji sudah diselesaikan dilakukan oleh seluruh jemaah haji, baik yang menetap di Makkah maupun di Mina.
Kini mereka secara bertahap mulai kembali ke tanah air melalui Bandara King Abdul Aziz di Jeddah.
Pusat pertokoan di kawasan Balat menjadi tempat yang selalu disinggahi haji asal Indonesia.
kawasan pertokohan balat adalah tempat yang selalu disinggahi haji asal indonesia
Setengah jam dari kota Makkah menuju Bandara Kim Abdul Aziz Jeddah.
Di tempat ini selain tersedia toko oleh-oleh, mulai dari gantungan kunci hingga sajadah dan baju gamis.
Selain itu juga bisa ditemui aneka masakan khas Indonesia seperti ayam penyet dan bakso.
Enak orangnya, enak, banyak yang bisa bahasa daerah, banyak yang bisa bahasa Indonesia.
Makanannya pun enak, dari Indonesia, dari banyak daerah juga ada di sini.
Pokoknya rasa Indonesia ada di sini semua.
Menurut petugas Mutawif Abdurrahman Munif, singgah di Balad sebelum kembali ke tanah air sudah menjadi tradisi sejak lama.
Sehingga akan sedikit kurang berkesan jika tidak singgah sebelum kembali ke tanah air.
Banyak sekali jemaah Indonesia, bahkan Singapura, Malaysia, sebelum ke bandara masih berbelanja di sini.
Masih berbelanja, sehingga apabila ada kekurangan oleh-oleh, maka di daerah Balat ini semuanya serba ada.
Biasanya para haji meluangkan waktu 1 hingga 2 jam di
Ini. Tidak sedikit yang datang kembali untuk menambah oleh-oleh di tempat ini, sekedar menghabiskan sisa uang real mereka.
Balad adalah salah satu kawasan di kota Jeddah, Arab Saudi.
Dan di sinilah salah satu tempat yang sering menjadi tujuan para jamaah haji untuk berbelanja oleh-oleh, souvenir, atau sekedar menikmati makanan khas Indonesia.